Sampai sekarang aku masih nggak tahu abah kamu ada di mana.
Gak apa-apa kok. Justru aku mau bilang makasih sama kamu.
Karena kamu udah bantuin nyari Abah.
Tadi juga di jalan aku sempat ngejar-ngejar Alex.
Tapi nggak berhasil.
Iya, soalnya kan aku mau datang jengukin Dado tuh.
Ini aku bawain buah-buahan buat Dado.
Wah, Bebep, ngapain sih kamu bawain buah-buahan buat Dado?
Dado kan sakitnya bukan karena penyakit.
Tapi karena dikeroyok orang.
Mendingan buat kita aja.
Eh, lu pada mau buah gak?
Yan, itu kan jatah gua.
Masa pohon makan buah?
Udah aja lu, ini lu gua kasih satu-satu nih.
Ih, Dido, kok lu sehat banget sih?
Kayak gak pernah di.
Ya kan dia habis dapet ramuan dari Mas Chandra.
Diurut juga gitu.
Oh, sama siapa?
Oh, sama Om Chandra. Makasih ya, Om.
Iya, Om Chandra emang baik banget.
Kok tumben tiba-tiba datang ke sini bawa buah?
Jadi sebenarnya itu tadi buahnya itu.
Buat di rumah gue dibeliin sama Tante Rere.
Tapi kan gue kabur.

Belanjaannya di gue semua.
Gue mau jengukin Dado tuh.
Buah haram gue dibawa ke sini sih?
Jeruk mana haram?
Bukan jeruk maksudnya.
Tapi caranya lo dapetin buah kayak gini tuh haram.
Masa lu tinggal main ngambil gitu aja sih?
Ceritanya gimana sih?
Kok motor lu bisa dirampas?
Jadi gini, Boy.
Tadi kan gue lagi nyari abahnya Raya bareng Megan.
Terus waktu di rumah sakit.
Di parkirannya gue ngeliat si dekil yang nyorong motornya Willy itu.
Nah, terus yaudah gue sama Megan kejar dia deh.
Tahu-tahu pas di sana gue lagi interogasi itu orang.
Komplotannya datang semua.
Gue abis deh sama mereka.
Malah motor gue diambil lagi.
Galek banget deh.
Pencuri itu udah gak bisa dibiarin ya.
Yang pernah nyuri motor gue juga gue pikir orang yang sama.
Walaupun sekarang motornya ketemu lagi sih sama Pak Amir.
Sebenarnya kita udah pernah datengin tempat yang diduga markasnya pencuri.
Cuman kita ditahan sama Rio CS.
Apa jangan-jangan Rio ada hubungan lagi sama sindikat ini?
Nah, itu dia.
sebenernya gua sengaja diketahui
Pengen buktiin itu.
Cuman ada masalah lagi.
Gue sama teman-teman kan harus nyari abangnya Raya yang hilang.
Masalahnya, Abah kan mau duel sama Bang Kobar.
Nah, Alex dan Rio itu kan udah ikut geng Bang Kobar.
Aduh, gue bener-bener nyesel banget pernah ngangkat dia jadi murid gue.
Kalau sampai terbukti emang dia ada hubungan sama semua ini.
Gue akan habisin Rio.
Guys, kayaknya kita anak-anak cewek juga harus belajar bela diri deh.
Biar kalau ada apa-apa tuh kita nggak diem, kita tuh bisa bela diri.
Jangan kayak gue tadi gak bisa bantuin Dado sama sekali.
Kan jadi bersalah gitu rasanya kan.
Iya, gue setuju itu.
Sekarang emang kejahatan nggak pandang bulu.
Kalau gitu nanti gue cari ah tempat karate atau bela diri lainnya gitu kan buat belajar.
Eh, girls, gimana kalau kita mendingan sekarang cari tempat yang bisa ngajarin kita bela diri?
Kenapa kalian gak minta diajarin sama Boy?
Bang, itu cuma kebetulan aja.
Sebenarnya abang itu yang lebih jago dari saya.
Mungkin waktu itu.
saya lebih semangat kan
Banget kali daripada abang.
Jadi abangnya kalah deh.
Tapi gini aja deh, teman-teman.
Mendingan kalian belajar bela dirinya sama Abang Chandra aja.
Udah jelas dia punya perguruan karate.
Nah, kebetulan banget nih Chandra, ini sekarang buka kelas buat cewek-cewek kan sayang?
Kita isi liburannya pakai belajar karate, bener kan?
Temen-temen, sorry gue gak bisa lama-lama.
Soalnya gue harus cari abahnya Raya.
Itu gue cabut ya.
Bang, yuk.
Makasih ya Om Chandra. Makasih Mas Chandra.
Dadah Bu Devi.
Ayo Bibip, salim dulu sama Om Chandra jangan lupa ya. Mas Chandra makasih.
Dadah Om Chandra, kamu.

tia tia tia
Dev, ya. Kamu bisa.
Eta si kelek nincet namanya edan.
Jiga belut, hese, teu katewak.
Salah, salah dah teteh.
Kuduna teh nya pas nyusul teh kuduna mah langsung.
Neng Raya ayeuna makin sedih, ceurik terus.
Duh, cik, di PPN dulu kasihan si Neng, nangis aja.
Diding, kalau saya pendean nih orang yang sedih, saya ikut sedih.
Dung, si Neng mah biarin lagi nenangin diri.
Kalau kita masuk malah tambah sedih.
Memangnya muka saya teh muka menyedihkan sih teh. Mod, oh, pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Sedih. Oh ya, kebetulan kamu datang.
Lagi ya. Iya, tolong ya, Mod.
Sampai sekarang aku masih nggak tahu abah kamu ada di mana.
Justru aku mau bilang makasih sama kamu karena kamu udah bantuin nyari Abah.
Tadi juga di jalan aku sempat ngejar-ngejar Alex.
Si Alex bukannya ini ya?
Mendingan kamu coba tanya Reva.
Siapa tahu bisa Reva cari informasi tentang Alex.
Bener juga sih.
Gimana caranya ya gue ketemuin papi sama Boy?
Tapi kalau bisa sih jangan di rumah.
Jangan sampai Adriana ikut ikutan.
Karena kalau dia ikut ikutan, pasti dia ngompor ngomporin papi.
Yang ada bukan baikan, malah makin rumit itu masalahnya.
Abah lo udah ketemu belum?
Belum ada kabar sih, Re.
Gimana kalau lo coba ya korek-korek informasi deh dari Alex.
Ya siapa tau aja dia mau ngebuka gitu kok sama lo.
Gue sih emang udah sempet coba hubungin dia.
Tapi kan HP dia nggak aktif.
Ntar gue coba hubungi lagi ya.
Lo harus main manis ya, Re.
Dia malah kabur.
Yaudah deh kalau gitu ntar.
Lo harus tetap yakin.
Kalau abah lo tuh baik-baik aja.
Makasih ya, Re.
Kalau gitu gue telepon sekarang ya.
Mudah-mudahan dengan cara ini Abah bisa ketemu.
Mereka terus mencari keberadaan Rama, Bang.